Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 7.203 pasien COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 758.473 kasus, pasien sembuh bertambah 7.582 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga kini saat ini yakni 625.518 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 82,5%. Kasus kematian di tanah air bertambah 226 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 22.555 jiwa.